Saya bisa jelasin ini semua.
Beri kesempatan ke saya, Bu Nawang.
Kita bukan ABG lagi ya, Bu Nawang.
Harus ngambek-ngambekan, Bu.
Pak Raymond, saya emang sadar kalau saya bukan ABG lagi, Pak.
Makanya saya mau selesaikan masalah ini secara dewasa.
Maafin saya, Bu, kalau perkataan saya menyinggung perasaan Ibu.
Pak Remon jauhin saya sama Putri, Pak.
Harusnya Bapak ngerti kalau kita tuh harus.
Gue janji bakal jawab pernyataan cinta lo.
Gue harus bicara langsung sama Putri.
Bukan maksud gue buat gantungin lo, Pangeran.
Karena gue sadar.
Kalau Mel bener-bener minta lo ngejauhin pangeran.
Cuma dengan ngeliat ekspresi lo.
Gue tahu kalau lo gak akan sanggup merelakan pangeran buat Mel.
Gue tahu sebesar apa cinta lo ke Pangeran, Put.
Ini adalah pilihan yang paling tepat yang gue ambil.
Meskipun gue tahu ada resikonya.
Tapi semoga aja pembicaraan gue sama Mel gak akan mempengaruhi hubungan gue sama pangeran.
Gue akan ngomong baik-baik sama Mel.
Gue akan mohon sama dia.
Supaya dia mau nyetujuin hubungan ibu sama Om Raymond.
Kalau gue harus milih antara ibu sama pangeran.
Itu akan berat banget buat gue.
Karena mereka berdua sama-sama berarti buat gue.
Gue bener-bener gak bisa bayangin.
Kalau yang Rizky bilang ke gue beneran jadi kenyataan.
Saya bisa jelasin ini semua. Beri kesempatan ke saya, Bu Nawang.
Ya, Bu Nawang, kita bukan ABG lagi ya, Bu Nawang, yang harus ngambek-ngambekan, Bu.
Pak Remon, saya emang sadar kalau saya bukan ABG lagi, Pak.
Makanya saya mau selesaikan masalah ini secara dewasa.
Maafin saya, Bu, kalau perkataan saya menyinggung perasaan Ibu.
Pak Remon jauhin saya sama Putri, Pak.
Harusnya Bapak ngerti kalau kita tuh harus jaga perasaan anak-anak kita.
Yang selama ini ditekan sama Mel, Pak.
Putri itu hidupnya udah menderita, Pak.
Dari kecil dia ditinggal ayahnya karena meninggal sakit jantung.
Saya nggak terima kalau anak saya itu hidupnya menderita dan ditekan sama orang.
Saya kok tetap yakin ya, kalau Pak Jaka tidak meninggal karena sakit jantung.
Kalau misalnya daddy gue kepoin tentang gue ke kalian, kalian harus bisa tutup mulut ya.
Soalnya gue gak mau Om Jojo sama Daddy sampai tahu.
Make sure aja gitu loh, kalian ngerti atau enggak.
Kalian kan suka iya iya aja, ternyata gak ngerti.
Pokoknya gue mau Om Jojo sama Deddy tuh bakal kaget sama hasil akhir gue.
Kalian nunggu aja ya di mobil.
Gue mau ini seolah-olah kayak pertemuan gue antara gue sama cewek asongan.
Kamu pelan-pelan dong.
Ini saya udah hati-hati, Pak. Bapak pegangan makanya.
Pak, jangan peluk-peluk saya dong, Pak.
Siapa yang peluk-peluk sih?
Ini peluk-peluk saya.
Jangan peluk-peluk saya, Pak.
udah berhenti pak berhenti
Pak, jangan peluk saya, Pak.
Sebenarnya aku nggak tega lihat Pak Remon sampai nekat seperti itu.
Tapi kalau aku minta sopirnya berhenti, aku pasti berhadapan dengan Pak Remon lagi.
Pak, ngapain sih, Pak?
Bunyi apa ya itu, Pak?
Suara tabrakan kali, Bu.
Pak, Pak, berhenti, Pak.
Pak, ngapain sih, Pak?
Bunyi apa ya itu, Pak?
Suara tabrakan kali, Bu.
Papa.
Pak, berhenti, Pak.
Pak. Aduh, aduh. Aduh, pinggang gua. Aduh, aduh.
Ah, diem lo.
Eh, kamu tuh gimana sih?
Saya suruh kejar taksi malah nabrak mie ayam.
Habis Bapak meluk-meluk saya, udah tau saya gelian.
Jadi aja saya nggak fokus ke jalan.
Siapa yang mau meluk kamu? Saya kan cuma pegangan.
Minta ganti rugi aja ke dia.
Saya minta ganti rugi loh, Pak.
Sama dia aja nih.
Bener ya? Ganti rugi, Pak ya.
Totalin aja, saya transfer semuanya.
Sepertinya Pak Remon baik-baik aja.
Dan gak perlu ada yang aku khawatirkan.
Mendingan aku kembali ke taksi aja.
Bu Nawang, don't leave me. I
Saya akan jelasin semua.
Saya akan tebus kesalahan saya.
Semuanya untuk Bu Nawang.
Jangan seperti ini, Bu Nawang.
Please come back to
Maaf Pak Remon, saya mau pergi.
Pantas saja aku jatuh cinta dan gak mau kehilangan.
Bu Nawang itu sosok yang perfect untuk saya.
Maaf, Pak, saya mau.
Ini terakhir kali kita ketemu, Pak. Saya mau pindah ke Surabaya.
Permisi Pak Remon.
Ganti rugi jadi kan?
Kamu gak tahu saya lagi galau.
Iya, Pak. Bapak juga harus bayar 500.000 yang telah Bapak janjiin ke saya.
Bener ya, Pak ya?